Meski berbeda keyakinan, tidak membuat Vini Apriani acuh terhadap toleransi umat beragama.
Berbekal keinginan tulus untuk ikut andil menjaga sesama yang sedang beribadah.
Vini bergabung bersama pasukan Banser Nahdlatul Ulama.
Demi mengamankan jalannya Misa Paskah di Gereja Katedral, Jakarta Pusat.
Seperti inilah sosok wanita tangguh yang patut untuk ditiru.
Wanita ini terlihat semakin menawan saat mengenakan seragam pasukan Banser NU.
Vini Apriani telah bergabung bersama pasukan detasemen wanita Banser sejak 2 tahun lalu.
Berboncengan sepeda motor dengan rekannya.
Sabtu petang, Vini tiba di Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Untuk ikut bersama anggota Banser lainnya mengamankan jalannya misa Paskah.
Sebelum melakukan pengamanan,
Satu anak ini terlebih dahulu bersolek dan merapikan seragam kebanggaannya.
Untuk pengamanan misa kali ini,
Vini mendapat tugas menjaga pintu utama gereja.
Tak hanya melempar senyum,
Sapaan ramah pun diberikan Vini kepada jemaat yang datang untuk beribadat.
Kita semua di sini sebagai wujud toleransi kita dan solidaritas kita.
Sebagai umat beragama dan satu bangsa.
Jadi agar Indonesia ini tetap bisa dipertahankan persatuannya.
Meski hanya pasukan sukarela yang membantu tugas kepolisian.
Namun kesiapan fisik dan mental tetap menjadi modal utama.
Belum lagi risiko yang harus dihadapi serta harusnya cekatan membaca situasi.
Agar tingkat keamanan di gereja tetap bisa terjaga dengan maksimal.
Dan Rini bangga melakukan tugas ini.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.